Dari kabar pengamanan pasca bom bunuh diri, kita beralih ke serba-serbi mudik dalam segmen Ayo Mudik 2016 berikut ini.
Hingga H-1 kemarin, gelombang pemudik pulang ke kampung halaman masih terus mengalir.
Di Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi, 150 pemudik gratis akhirnya berangkatkan.
Dengan menggunakan kapal barang.
Di Surabaya, jumlah pemudik yang melalui Jembatan Suramadu semakin banyak.
Sehingga petugas terpaksa menggunakan jalur roda 4 untuk menampung pemudik roda 2.
Sementara di Stasiun Gubeng, Surabaya, kepadatan pemudik didominasi oleh penumpang kereta api jarak menengah.
Setelah tertahan selama 2 hingga 5 hari, sekitar 150 orang pemudik gratis yang tertahan di Pelabuhan Tanjungwangi
Menggunakan kapal Prima Nusantara.
Gratis tidak selalu menyenangkan.
Itu yang menjadi tagline kita.
Namun sesungguhnya pemerintah bisa memberikan fasilitas yang nyaman.
Dan seharusnya juga bisa memberikan kepastian keberangkatan bagi para penumpang yang sudah 5 hari tertahan ini.
Dua hari seperti biaya hidup sampai berapa?
Masuk. Perempuan itu, Pak.
Untuk kapalnya gratis.
Tapi nggak muat.
Penumpukan penumpang ini diakibatkan keterbatasan armada dan kuota kapal yang dibatasi.
Jangan dadakan gitu ya.
Karena memang kapal tidak tersedia tepat waktu dan terbatas jumlahnya.
Mudik juga menjadi tradisi bagi warga Madura.
Bagi mereka, mudik merupakan ritual tahunan yang sakral.
Karena berkaitan dengan
Makna silaturahmi dan solidaritas bagi keluarga di kampung halaman.
Sama halnya seperti masyarakat Indonesia pada umumnya.
Warga Madura di Surabaya juga punya tradisi mudik jelang Lebaran.
Mereka menamakan tradisi itu sebagai toron yang berarti pulang.
Toron memang tak jauh berbeda dengan mudik.
Namun bagi warga Madura, toron memiliki makna luas.
Kenapa kok milih mendekati H-1 ini, Pak?
Ya soalnya kan besok, Pak.
Kelamaan kalau sekarang kan enak, Pak.
Jadi nanti malam bisa langsung takbiran.
Semakin sore jumlah pemudik yang melintasi jembatan Suramadu semakin banyak.
Petugas bahkan sampai menggunakan jalur kendaraan roda 4 untuk menampung sepeda motor yang bertambah banyak.
Sementara di Stasiun Gubeng, Surabaya,
Kepadatan pemudik lebih didominasi.
Oleh para penumpang jarak menengah.
Yakni Bojonegoro, Malang, dan Banyuwangi.
Antrian calon penumpang nampak mengular untuk mendapatkan harga tiket yang lebih murah dari biasanya.
Mbak Sinta, ini kan loketnya belum dibuka.
Sudah mengantri di sini dari berapa lama?
2 jam sebelumnya. 2 jam sebelumnya.
Karena ini lebih murah.
Kan harga pertamanya itu kena 300.
Jadi promonya jadi
Artinya memang sengaja tidak membeli tiket jauh.
Karena ada promo kalau beli 2 jam sebelum keberangkatan.
Ini bisa lebih murah seperti itu ya? Benar.
Tujuannya mana Mbak Sinta?
Puncak arus balik sendiri diprediksi akan berlangsung pada 10 Juli.
Hari terakhir libur Lebaran.
Dan 17 Juli hari terakhir libur sekolah.